Hari mulut dikunci, kata tak ada lagi.
Inilah versi teranyar lagu Ketika Tangan dan Kaki Berkata.
Yang kental dengan lirik puitis Taufik Ismail.
Fatin mempercayakan Tohpati untuk aransemen musiknya.
Berkata tangan kita.
Lagu ini sebelumnya dipopulerkan oleh almarhum Chrisye.
Meskipun sudah didaur ulang beberapa kali.
Terbukti, lagu tersebut bisa bertahan di segala zaman.
Sehingga layak mendapat predikat klasik.
Ini sendiri tuh emang udah legenda gitu.
Jadi menurut aku kalau lagu udah bertitle legenda tuh.
Mau dinyanyikan sama siapa aja tuh nggak akan berubah.
Lagu itu akan tetap bagus, akan tetap di tempatnya gitu.
Jadi lebih ke arah aku bertanggung jawab untuk membuat lagu ini lebih versi aku sendiri, lebih.
Begitu banyak lagu pop islami legendaris lain yang cukup sering didaur ulang.
Misalnya lagu-lagu Bimbo yang dikemas ulang dengan nuansa pop rock oleh Gigi.
Selain itu, Keagungan Tuhan pertama kali dinyanyikan oleh Ida Laila pada
Lagu ini masih terus diaransemen ulang di berbagai era.
Mulai dari Rita Effendi, Gigi, hingga yang terakhir Vidi Aldiano.
Transisi jalur distribusi musik saat ini.
Menantang musisi untuk menghasilkan single yang bisa potensial hits dalam waktu singkat.
Ditambah lagi, radio-radio besar di Indonesia saat ini bukan lagi menjadi hitsmaker.
Biasanya kita survei dulu.
Survei dulu. Nah, dari survei itu menentukan kalau nilainya bagus, dia bisa segera dipasang.
Tapi biasanya itu juga makan waktu antara 1 sampai 3 bulan dari sejak lagu itu dirilis sampai bisa dipasang di radio.
Nah, apalagi yang lagu religi yang sebenarnya momentum kan.
Mungkin mereka memilih.
Daur ulang untuk lagu-lagu religi itu juga supaya orang lebih kenal.
Lebih familiar, lebih bisa menyanyikan lagu-lagu daur ulang itu dibanding lagu religi yang benar-benar baru.
Ketimbang membuat single baru yang memerlukan waktu promosi lebih lama.
Recycle menjadi jalan pintas mengejar momentum Ramadan yang hanya satu bulan.
Gria Putri, Jakarta.